Kan lagi tidurnya. Anak-anak itu adalah amanah yang dititipkan oleh orang tuanya di.
Pesantren Kunanta kepada kami para ustadz. Coba itu kalau sampai anak-anak itu hilang. Hah? Mau ngomong apa sama orang tuanya? Tuh, ini aneh setuju. Ini Ustadz Musa betul. Ente nggak boleh begitu, lepas tanggung jawab namanya. Amanah itu harus.
Harus diemban dengan baik karena ciri-ciri orang munafik adalah tidak bisa mengemban amanah. Ente mau jadi orang munafik? Nggak boleh.
Itu amanah ya, ingat tuh. Lagi cari anak-anak, Pak. Siapa yang ngomong? Siapa yang ngomong tuh? Saya. Oh, ini. Oh, ini. Anak-anak santriwan ya? Wahai Ustadz Musa, aneh sama Bedul udah bingung mau nyari.
Itu anak-anak mana lagi? Aneh hampir berada di titik menyerah. Hah? Ulala. Sama, ada juga titik menyerah dah. Jangan dong, jangan menyerah.

sampai jumpa di video selanjutnya

Masih pada belum pulang juga ya? Ustadz Musa, Ustadz Zaki juga bedul, ikutan nggak pulang juga. Waalaikumsalam. Ya Allah, alhamdulillah akhirnya Butet Ayu Lilis pulang juga. Ini Ustadz mau tanya.
Sama kalian nih sekarang ya. Santri-santri yang lain pada ke mana ya? Terus juga kayak Haikal sama teman-temannya, terus Sobri sama teman-temannya.

Sama uang 300 doang. Positi tuh kalau nggak salah utangnya 1 juta. Hah? Aduh, aku tuh capek tau nggak? Letih, lelah.
Tahu nggak, Kal? Mending kita istirahat aja yuk. Ayo dong sob, bantuin. Istirahatnya nanti aja. Biar kita bikin bareng-bareng. Kalau bikin bareng-bareng kan layangannya bakalan jadi banyak. Iya. Uang yang kumpul baru 300 ribu. Ayo bantuin lah.

Sebelah kiri. Lah terus kita tuh harus cari uangnya di mana lagi? Harus jualan lagi gitu. Ah, jangan-jangan uangnya itu jatuh pas aku naruh uangnya. Nah, di mana kamu naruh? Haya, amsyong ah. Mendingan.

Anak-anak ke mana mereka main layangannya itu yang paling penting. Aduh, Ustaz Musa, bener apa kata bos aneh? Mendingan.
Sekarang kita balik ke pondok pesantren. Kan anak-anak kalau lapar mereka pasti balik ke pesantren. Itu. Mereka makan, setelah makan mereka tidur, setelah mereka tidur, nah kita ketuk pintunya.
Assalamualaikum kan udah kan, Bos. Itu ini. Aduh, bedul. Jangan samain anak-anak santriwan.
Sama bedul. Bedul mah enak. Pulang ke pondok, makan. Habis makan, tidur. Ambil makan lagi tidurnya. Anak-anak itu adalah amanah yang dititipkan oleh orang tuanya di.
Pesantren Kunanta kepada kami para ustadz. Coba itu kalau sampai anak-anak itu hilang. Hah, mau ngomong apa sama orang tuanya? Tuh, ini aneh setuju. Ini Ustadz Musa betul. Ente nggak boleh begitu lepas tanggung jawab.
Namanya. Amanah itu harus diemban dengan baik. Karena ciri-ciri orang munafik adalah tidak bisa mengemban amanah. Ente mau jadi orang munafik? Nggak boleh begitu, amanah ya. Ingat tuh. Lagi cari anak.
Sekarang ke mana? Keluar. Waduh, nyala gitu ya pas senyum ya. Bos, ini namanya ya, kalau penggalian emas tuh di sini nih posisinya. Lumayan nih kalau dipasang tengah rumah terang nih. Iya, udah. Ini pakai kacamata hitam. Yuk, sholat yuk, sholat yuk. Iya. Makasih ya. Makasih ya. Alhamdulillahirabbil.

Baik, kalian tanda tangan surat perjanjian ini bahwa kalian tidak akan jualan di
Sembarang tempat lagi.
Ini Ustadz di pesantrennya Inces Lia ini. Selamat siang, Bapak. Ya, siang.